Puluhan warga dan penambang pasir di Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang,
Digegerkan penemuan rangka manusia korban erupsi Gunung Semeru.
Penemuan korban ini bermula dari banjir lahar yang menerjang kawasan ini.
Mayat korban yang sebelumnya tertimbun material erupsi terlihat oleh penambang pasir.
Warga juga menemukan pakaian milik korban.
Diduga korban adalah seorang penambang bernama Herman.
Warga Dusun Kamar Kajang, Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang.
Untuk kondisinya ini sudah tulang belulang, cuma bisa dikenali dengan baju dan celana, itu yang bisa dikenali.
Karena korban berhasil diidentifikasi, petugas langsung membawa mayat korban ke rumah duka untuk dimakamkan.
Yang hilang untuk warga Kampung Renteng sendiri kan 16 orang.
dari kantor dps tujuh belas
S17, semua sudah ketemu.
warga kampung renteng tinggal tiga yang belum ketemu
Ketemu dua, tinggal dua. Warga Kampung Renteng tinggal tiga yang belum ketemu. Berarti total tinggal berapa
Hingga kini lebih dari 60 jenazah telah berhasil dievakuasi pasca erupsi Gunung Semeru.
Meski begitu, di lokasi pertambangan maupun perkampungan yang sebelumnya diterjang awan panas Semeru pada Desember 2021 ini.
Lebih dari 5 orang korban belum ditemukan.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.